Sementara itu pemirsa, banjir akibat hujan deras dan air pasang laut atau rob terjadi di Semarang, Jawa Tengah.
Genangan banjir di tengah cuaca ekstrim ini sulit surut sehingga memicu kemacetan lalu lintas hingga 3 km.
Hujan deras yang mengguyur ibu kota juga membuat ruas jalan utama di Jakarta Timur terendam banjir dan memutus akses jalan.
Sejumlah kendaraan yang nekat menerobos banjir pun akhirnya mogok.
Hujan deras dan angin kencang melanda kota Semarang, Jawa Tengah Senin kemarin.
Hal ini salah satunya terlihat dari video yang diunggah Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwonugroho dalam akun Instagramnya.
Dalam unggahannya, Sutopo juga meminta warga untuk selalu waspada akan dampak dari cuaca ekstrim yang bisa berujung hujan deras, longsor hingga puting beliung.
Banjir juga menutup seluruh permukaan jalur utama Pantura sehingga memicu kemacetan arus lalu lintas hingga sepanjang 3 km.
Pompa penyedot air juga tidak bisa bekerja maksimal akibat sempat terjadi pemadaman listrik.
Menurut Koordinator Pompa Air Dinas Pekerjaan Umum Kota Semarang Nuryanto, banjir terjadi akibat cuaca ekstrim yang menyebabkan hujan deras dan air pasang laut atau rob.
Jadi apabila saat ini PLN sudah on, kita pemompaan, air masuk ke sungai, masih limpas ke jalan lagi. Jadi mutar ini airnya.
Selain memicu kemacetan panjang juga menyebabkan sejumlah kendaraan yang nekat melintas berujung mogok.
Hujan deras yang mengguyur ibu kota juga membuat ruas jalan Nusa Indah.

Banjir bahkan sempat memutus akses jalan yang menghubungkan kawasan Pondokopi dengan Buaran.
Banjir membuat sejumlah kendaraan roda dua mogok lantaran nekat melintas di tengah banjir.
Banjir juga merendam ratusan rumah dari 265 kepala keluarga di kawasan Rawaterate, Cakung, Jakarta Timur, Senin malam.
Ketinggian air berkisar antara setengah meter hingga 1,5 meter.
Meski banjir cenderung meninggi, sejumlah warga masih memilih bertahan di lantai dua rumah mereka hingga menunggu banjir surut.
Hujan deras di Jakarta juga membuat ruas Jalan Patra, Duri Kepa, Kebonjeruk, Jakarta Barat terendam banjir.
Genangan semakin tinggi lantaran tidak berfungsinya 4 dari 5 pompa air yang ada.
Rendahnya posisi Jalan Patra ketimbang Kali Sekretaris juga menjadi penyebab banjir yang membuat mogok belasan kendaraan roda 2 ini.
Sejumlah petugas suku Dinas Sumber Daya Air pun berusaha memunguti sampah yang terbawa air hujan yang mengguyur Jakarta sejak Senin sore.
Demi mengubah kebiasaan buang sampah ke Kali Gendong, Jakarta Utara, petugas UPK Badan Air Penjaringan membagikan 1.000 kantung sampah gratis untuk warga.